Guna mendapatkan perawatan yang lebih intensif, ketiga korban kecelakaan di Jalan Trans Kalimantan.
Desa Pundu, Kabupaten Kota Waringin Timur, dirujuk ke RSUD Dr. Doris Silvanus, Kota Palangkaraya, Sabtu malam.
Dua orang korban kecelakaan ini menderita patah tangan dan kaki.
Sedangkan satu korban lain dalam keadaan kritis lantaran menderita luka parah di bagian kepala dan dada.
Menurut salah satu korban, kecelakaan terjadi tiba-tiba.
Saat itu Dedi hendak tidur di bagian belakang mobil pickup yang ditumpanginya bersama penumpang lainnya.
Ia terkejut setelah ada benturan keras dari depan hingga mobil terbalik dan terbakar.
11 orang penumpang mobil yang tengah menuju Banjarmasin itu tewas seketika.
Di belakangnya nyender. Atau pas mobil itu mau nabrak, saya sadar mobil itu ngarah ke mobil lawan.
Mobil yang Bapak tumpang ini.
Setelah itu Teteh sadar.
Kami tidak bisa memastikan lelah, jadi ada beberapa saksi yang di mobil pickup ini yang masih dalam penanganan karena luka-luka.
Ada yang terbakar dan ada yang patah di Rumah Sakit Kasongan.
Jadi kami masih menunggu.
Sementara diduga memang diduga kelelahan karena pickup ini mengambil di lajur lawan, di lajurnya truk.
Sebelumnya kecelakaan maut terjadi di Jalan Trans Kalimantan kilometer 32 Desa Pundu, Kecamatan Cempaga, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Mobil pickup bermuatan penumpang 14 orang beserta sopir menabrak mobil truk bermuatan semen Sabtu pagi.
Kedua mobil dalam keadaan rusak parah.
Mobil pickup bernomor polisi KB 8269 bahkan terbalik hingga terbakar.
11 Direktur Lalu Lintas Polda Kalimantan Tengah, Kombes Pol Eko Waluyo menegaskan,
Hasil olah tempat kejadian perkara.
Sementara mobil pickup membawa rombongan jemaah tablik dari Pontianak, Kalimantan Barat menuju kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Di tikungan Jalan Trans Kalimantan kilometer 32 Desa Pundu, sopir yang diduga kelelahan mengambil lajur perlawanan.
Dan menabrak mobil truk bermuatan semen.